Gubernur Ridwan Kamil menetapkan status siaga 1 bencana di Provinsi Jawa Barat.
Status ini dikeluarkan akibat maraknya bencana akibat cuaca ekstrim yang terjadi di Jawa Barat.
Bencana banjir salah satunya terjadi di Kabupaten Bandung.
Di mana ribuan rumah warga di tiga kecamatan di Kabupaten Bandung.
Masih terendam banjir setinggi 1 meter akibat luapan Sungai Citarum. Beginilah banjir yang merendam.
Kecamatan Baleendah.
mengetahunya banyak warga yang enggan pindah dan tetap bertahan tinggal di kawasan ini
Tepatnya di Kampung Bojong Asih serta Desa Bojong Soang. Meski sudah menjadi langganan.
Banjir setiap tahunnya, banyak warga yang enggan pindah dan tetap bertahan tinggal di kawasan ini. Gimana solusinya ya, pengen nggak banjir jadi mau pindah ke mana? Di kayak mau yang dijual juga nggak laku-laku ini. Tapi udah coba jual, Pak? Banyak ini ya, kalau itu ya siapa yang mau beli. Kalau dijual murah-murah tidak mau bisa, paling bisa pakai kontrak ke tempat lain. Jadi bertahan aja ya, Pak? Bertahan aja lah, mudah-mudahan katanya ke depan mau.
Sambil menunggu banjir surut, sebagian warga terutama ibu-ibu dan anak-anak.
Memilih mengungsi di pengungsian terdekat sebagai antisipasi kemungkinan datangnya banjir susulan.
Kalau di ibu mah cuma selutut, tapi nggak ada buat sholat gitu.
Kalau di sini kan tumakninah ada buat sholat gitu.
Kalau mau ke air kan susah.
Kalau di sini kan ada air, gitu. Alhamdulillah.
Dari Pak Kades di sini dikasih fasilitas lah, alhamdulillah.
Memasuki musim penghujan, warga diharapkan selalu waspada.
Maraknya bencana yang terjadi di sejumlah wilayah di Jawa Barat.
Seperti banjir dan tanah longsor membuat Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Menetapkan status siaga 1 bencana di Jawa Barat.
Kita sedang siaga satu karena namanya bencana hidrologis ya.
Itu adalah secara sejarah.
Jadi ada tidak ada manusia, memang rutinitas di zaman baheula sampai sekarang selalu ada.
Ada yang air meluap, ada yang longsor karena hujan, dan lain-lain.
Oleh karena itu dua hal.
Masyarakat diminta waspada dalam perjalanan di hujan yang deras.
Kemudian tim BPBD juga kita siaga satu.
Kemarin dua tim sudah kita kirim ke Gentong karena longsor.
Satu tim dikirim ke Naringgul.
Di Cianjur juga karena longsor.
BMKG memprediksi terjadinya hujan dengan intensitas sedang hingga lebat pada 3 hingga 6 hari ke depan.
Potensi hujan yang disertai dengan kilat diprediksikan akan terjadi di beberapa wilayah.
Seperti sebagian Pulau Jawa, Sumatera bagian utara dan tengah,
Kalimantan bagian barat dan utara, Sulawesi bagian utara dan tengah,
Serta Maluku Utara dan Papua Barat.